Lantas seperti apa dampak hujan deras disertai angin puting beliung pagi ini?
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Nova Naya Antaka di Depok, Jawa Barat.
Selamat pagi Naya, kami mendapatkan laporan banyaknya pohon yang tumbang.
Papan reklame yang roboh, ini tentu berpotensi menyebabkan kemacetan pagi ini.
Selamat pagi Reza dan juga Lia.
Kondisi Depok hari ini kalau berdasarkan pantauan kami,
Dari arah Jakarta menuju Depok memang sudah mulai lancar.
Dan di daerah Margonda Raya.
Di mana jika sebelumnya pohon tumbang mengakibatkan kemacetan yang cukup panjang.
Namun pagi hari ini sekitar pukul 6 pagi sudah mulai lancar.
Dan saya akan menunjukkan kepada Anda seperti apa kondisi di daerah Depok.
Khususnya di dekat Rumah Sakit Hermina yang memang cukup mengalami kerusakan yang cukup parah.
Baik dari baliho tumbang, kemudian juga pohon-pohon tumbang.
Bisa dilihat di belakang saya ini beberapa pohon.
Di sekitar Rumah Sakit Hermina ini juga masih tumbang dan masih belum dievakuasi.
Karena memang kondisinya jika kita melihat pada hujan lebat dan juga angin kencang.
Pada hari Selasa sore lalu ini menutup jalan di sekitar Rumah Sakit Hermina atau TL di sini.
Di mana sempat terjadi kemacetan dan juga akibatnya mengakibatkan padam listrik dari pukul 5.
Sore atau semenjak angin kencang itu terjadi.
Dan selain itu juga baliho-baliho bisa dilihat juga ini masih mengalami kerusakan.
Namun dari petugas damkar dan juga beberapa petugas lainnya juga segera melakukan evakuasi.
Selain pohon-pohon tumbang, saya akan mengajak Anda untuk melihat sisa-sisa kerusakan akibat hujan lebat dan juga angin kencang.
Yang terjadi pada sore lalu.
Salah satu yang terdampak adalah di Rumah Sakit Hermina.
Di mana dari plang dari Hermina sendiri atau platformnya juga mengalami kerusakan atau tumbang.
Namun bisa dilihat hingga hari ini memang masih terlihat kerusakannya.
Namun memang di sini untuk kemacetan ataupun jalur transportasi atau lalu lintas masih tergolong lancar.
Dan jika Anda lihat di sebelah kiri saya,
Ini adalah platform dari sebuah.
Gedung juga masih terlihat mengalami kerusakan.
Dan di Rumah Sakit Hermina sendiri juga bisa saya lihat di sini adalah masih kerusakannya juga cukup parah.
Dan untuk jalur kereta api juga mengalami kerusakan akibat pohon tumbang.
Di mana sekitar pukul 7 malam pada Selasa kemarin.
Beberapa komuter lain dari arah Depok.
Dan juga Bogor sempat terganggu.
Namun sekitar pukul 11 malam dapat diatasi.
Dan di sini bisa dilihat kerusakan yang terjadi.
Dari plang Hermina juga masih terlihat kondisinya masih rusak.
Dan juga di dalam juga masih ada beberapa kerusakan yang terjadi.
Hal tersebut diakibatkan oleh angin kencang yang dialami pada hari Selasa sore lalu.
Dan untuk antisipasi kemacetan pada hari ini,
Memang dari petugas kepolisian juga nantinya akan berjaga di sekitar Margonda Raya.
Di mana juga tadi berdasarkan pantauan kami.
Dari pukul 6 pagi memang kondisinya lancar.
Namun sudah ada beberapa petugas kepolisian dan juga petugas damkar dan juga petugas kebersihan.
Untuk membersihkan sisa-sisa atau puing-puing akibat hujan lebat ataupun angin kencang yang terjadi pada Selasa sore.
Dan sebagai informasi,
Berdasarkan data dari pukul 7 malam.
Setidaknya terdapat 622 listrik yang terganggu.
Di mana 303 listrik sudah kembali normal menyala.
Dan masih ada sekitar 319 yang memang masih dalam tahap proses penormalan.
Dan diharapkan memang seluruh wilayah Depok dan juga sekitarnya bisa kembali normal atau listrik kembali padam.
Mengingat daerah Depok dan Jakarta ini merupakan
Potensi atau urat dari aktivitas yang cukup besar menuju Jakarta.
Dan kita harapkan semua aktivitas kembali normal.
Dan juga kereta api menuju Depok ataupun Bogor bisa juga kembali normal.
Reza dan Lia.
Baik, terima kasih Nova Nayantaka.
Produser lapangan CNN Indonesia yang melaporkan tadi dari Depok, Jawa Barat.
Selamat bertugas kembali.